kasih yang penting niat ye ye pak ustadz khotbah bulu yuk ya kan shalat gue jam segini
Ngomong gitu ah. Emang enak dimarahin, makanya jangan nakal. Emang.
Udah pada minggat deh. Rusak lagi, gue sentil nih kalau nggak nih. Gue sentil salah satu, woi. Udah. Udah kenapa sih anak
SD. Lu tuh aneh-aneh aja. Biarin aja, ntar kalau motor rusak gimana? Ya enggak lah, di motornya. Kita nggak jadi
Lu kasih. Kalau kita mau sedekah itu harus ikhlas. Jangan dihitung dari banyak atau sedikitnya yang kita kasih. Yang penting niat.
Pak Ustadz, khotbah mulu lu. Yuk. Ya. Sekalian sholat deh gue. Udah jam segini.
Minta ayamnya lagi sama tahu deh. Nah, ini kuah, kuah, kuah. Kuah ya.

Woi, woi, copet! Gila, bantu anak lagi. Hei, hei, hei. Tangkap lu. Lu jadi maling. Sini sini dompet dompet. Pengemis lagi lu. Aduh, aduh, aduh, ampun Kak, saya nggak niat nyolong. Nggak niat apaan? Jelas-jelas lu nyolong dompet kakak gua. Aduh. Eh, Dimas, Dimas, udah. Eh, jangan dicekek kayak gitu.
Dia masih kecil, nanti dia mati lagi udah.
Kecil-kecil dia udah jadi pencopet.
Ya udah, yang penting sekarang dompet gue tuh udah ketemu.
Isinya juga nggak diambil sama dia.
Eh, udah, diem, udah.
Udah, yang penting sekarang ini anak kita apain? Kita bawa ke mana? Udah.
Bawa aja kantor polisi.
Ampun, Mas, jangan serahin saya ke polisi.
Kasihan adik saya, mereka belum makan.
Emang gue pikirin, lu tuh udah nyolong.
Ya lo harus dihukum.
Dimas, Dimas, udah.
Dia terlalu kecil untuk kita bawa ke kantor polisi.
Kita bawa aja ke orang tuanya, oke?
Yuk, sini. Rumah kamu di mana? Ayo. Sini, jangan lu. Udah diem, diem, diem, diem, Mas. Lu jangan terlalu kasar dong.
Aduh.
Nih pantat gua. Sini ya?
Assalamualaikum. Ibu, aku.
Siapa mereka, Man?
Mereka orang yang mau ketemu ibu. Selamat malam, Bu.
Masuk. Ayo, Kak. Ayo. Man, kamu nggak
Beli makanan buat adik kamu? Mama nggak sempat beli, Bu.
Malah ketangkep sama mereka.
Benar, Bu. Seharusnya Ibu mendidik Maman dengan baik.
Maafkan saya. Saya memang tidak bisa mendidik Maman.
Tapi kalau dia tidak mencari uang, adik-adiknya tidak akan makan.
Dia mencuri karena untuk kebutuhan.

Kalau gitu kita berdua pamit. Maaf malam-malam sudah mengganggu.
Maaf nih, Man. Kalau kakak boleh tahu, muka ibu kamu kenapa kayak begitu?
Disiksa, Kak, jadi TKW.
Katanya sih disiram pakai air panas.
Mas percaya nggak kalau dulu ibu saya cantik?
Dulu waktu Bapak masih ada, hidup kami nggak susah kayak gini.
Tapi saat bapak nggak ada, ibu pergi ke luar negeri.
Tapi baru kerja sebentar, udah disiksa sama majikannya.
Makanya muka ibu jadi serem.
Sekarang ibu nggak bisa cari duit lagi.
Utangnya banyak, ditagihin mulu.
Makanya Maman kasihan.
Kakak jadi kasihan sama kamu.
Tapi kakak pesan sama kamu, kamu jangan nyopet lagi ya.
Nanti keluarga kamu gak dapat berkah loh.
Nyopet itu kan dilarang sama agama, dosa.
Ya nggak.
soalnya tidak terpaksa sih

m sultan ini juga
dia dia sedang dulu
Yaudah deh.
Permisi dulu.